Hai.
Gue sekarang mau kasih tahu.
Gue mau kasih lo alasan kenapa.
Lu harus makan malam bareng gue.
Karena gini, gue itu calon rocker yang hebat.
Nah, nanti kalau gue jadi.
Udah jadi rocker yang hebat.
Nanti banyak cewek-cewek yang bakal ngiri sama lu kalau lu jadi cewek gue.
Sialan tuh Gatot.
Gua akan ketemu sama Laura dulu.
Sepeda gue balikin, Tot.
Curangnya nggak seru tau nggak?
Jangan tutup dulu, Pak. Jangan tutup dulu.
Kamu tahu kan peraturan di sekolah ini?
Mau satu detik terlambat.
Murid yang bersangkutan tidak boleh masuk.
Tadi habis telat gara-gara itu.
Bantuin orang tuanya nyebrang lama, Pak.
Alasan aja kamu.
Kok kamu masih di luar sih?
Iya nih, nggak boleh masuk sama nih Pak Satpam nih.
Padahal aku kan telat-telat demi untuk menuntut ilmu, ya nggak?
Pak Satpam, kalau aku boleh masuk kan?
Nggak boleh ada yang masuk.
Maaf, saya hanya menjalankan peraturan di sekolah ini.
Tapi Pak Satpam.
Gimana sih? Tadi tuh ada kucing di jalan terus ketabrak.
Kan biarpun kucing kan harus ditolong, kalau nggak dosa.
Ya udah, kalau kamu boleh masuk.
Yah, buset dah.
Laura, nebeng dong.
Udahlah, biarin aja Lucky ikut masuk ya. Kasian tahu.
Ya udah, kalau itu yang lo mau.
Yaudah cepetan ikut.
Itu yang ketemu sama Laura duluan.
Kasih aku satu alasan kenapa aku harus terima tawaran kamu untuk makan malam bareng.
Kalau kamu udah punya jawabannya,
Baru mungkin aku mau.
Opi, Pom Pom, yuk kita kantin.
Lu udah berhasil ngelaksanain tugas lu belum?
Aduh, maaf Tante.
Gimana ya, setiap aku mau ngedeketin si Laura, selalu aja gagal.
Lu jangan mikirin si Laura lagi.
Karena ternyata keponakan si Mary itu si Opi, bukan si Laura.
Si Laura itu cuma anak tukang cuci.
Sama yang namanya Omas itu, tau nggak?
Apa? Jadi yang kaya itu Shopee?
Berita bagus nih, Tante.
Aku bakal kasih tahu satu sekolahan kalau si Laura itu miskin.
Udah lu jangan macem-macem deh.
Sekarang tugas lu itu ngerjain si Opi sama si Laura aja, ya.
Gak usah nyebarin macem-macem.
Aduh, ya deh Tante, maaf.
Ntar ya, aku masuk dulu. Ntar aku kabarin lagi.
Panas banget sih pakai beginian. Ah.
Gitar gue satu lagi ke mana nih?
Mana gue beli di luar negeri lagi.
Gue sekarang mau kasih tahu.
Gue mau kasih lo alasan kenapa lo harus makan malam bareng gue.
Karena gini, gue itu calon rocker yang hebat.
Udah jadi rocker yang hebat.
Nanti banyak cewek-cewek yang bakal ngiri sama lu kalau lu jadi cewek gue.
Wah, sialan tuh Gatot.
Daripada ngomong gede kan.
Mendingan gue buktiin aja.
Glenn, jangan lupa ya nanti malam ya.
Tunggu aja ya.
Bentar lagi kedok lu bakal gue buka.
Gue di sini mau sewa mobil lah.
Lu punya SIM nggak?
Itu syarat utama mau pinjam mobil di sini.
Harus ada SIM ya? Ya.
Gue tuh nggak ada SIM sebenarnya ya.
Tapi gak apa-apa, gue udah bisa nyetir.
Gue udah pernah nyetir, Pak.
Dari Jakarta sampai Yogyakarta.
Lu mau ke luar negeri, Ki?
SIM, harus ada SIM.
Tanpa ada SIM, gue keberatan.
Bantuin lah, Pak. Gini, gini, gini.
Gue nih sekarang mau kencan sama cewek idaman gue nih.
Ini masa depan gue nih.
Nah, gue cuma butuh 2 jam doang.
Jam gue untuk jemput dia.
Nganterin dia pulang.
Lu mau kencan.
Bukan urusan gua.
Urusan gue cuma satu.
Lu kan tahu gue nggak punya SIM.
You tau, I tau lah.
Kita bisa dibantu kita gini gini gini.
Gue bayar dua kali lipat.
Itu bukan jaminan buat gue.
Pokoknya gini, Pak.
Gue setiap hari gue pinjem mobil dari lo.
Nah, bisnis lu juga jaya kan?
Ya nggak? Ntar jadi masalah lagi.
Jangan sampai mobil ini cacat.
Soalnya ini mobil pribadi gue.
Perasaan gue gak enak juga ya.
Lo tau gak?
Gue sebenarnya tuh.
Gue bisa makan bareng lo tuh gak?
Padahal tuh dari dulu.
Gue tuh pengen banget makan bareng.
Tapi ya cuma sekarang.
Hehehe.
Mau pesan apa?
Oke, aku mau pesen steak.
Terus Caesar salad.
Semua yang kayak gitu.
Terus dessertnya mau mango.
Lu pesen apa sih?
Pesan apa ya?
Bahasa dewa semua lagi.